Pemain asing yang akan berlaga dalam kompetisi Indonesian Basketball League musim 2000.
Menunjukkan kemampuannya bermain basket dalam acara perkenalan resmi pemain.
Dari 20 pemain asing, 13 pemain sudah menjalani tes kesehatan.
Dan dinyatakan memenuhi syarat dan layak untuk bermain di kompetisi bola basket tertinggi di tanah air musim ini.
Sebagian pemain asing yang sudah tiba di Jakarta ini menunjukkan kemampuannya di lapangan basket di kawasan Senayan.
sebelum memulai kompetisi ibl musim dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Para pemain asing ini akan membela klubnya masing-masing di turnamen pemanasan Perbasi Cup pada tanggal 6 hingga 10 November mendatang.
Sementara seri pertama IBL musim 2017-2018 rencananya akan mulai bergulir pada tanggal 8 Desember.
Dari 20 pemain asing, sebagian besar adalah muka-muka baru.
Hanya empat nama yang sudah pernah bermain di Indonesia sebelumnya.
Right now is just getting with my team, us coming together, and then us getting better every day. Sebelumnya, para pemain asing ini diperkenalkan secara resmi dalam konferensi pers di sebuah hotel di kawasan Slipi.
Untuk musim kompetisi tahun ini, IBL hanya mengizinkan masing-masing tim untuk mengganti satu dari dua pemain asingnya sebelum paruh musim.
Berbeda dengan musim lalu, IBL musim 2017-2018 akan menggelar 8 seri babak reguler di 8 kota yang berbeda.
Tiga kota tuan rumah yang baru adalah Malang, Solo, dan Cirebon.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.